Kita sempat memberitakan tentang penangkapan Menteri KKP ya, Edi Prabowo.
Dan untuk mengonfirmasi lebih lanjut, saat ini kita sudah terhubung bersama dengan juru bicara Komisi Pemberantasan Korupsi, Bapak Ali Fikri.
Selamat pagi, Pak Ali.
Selamat pagi, Mas Alfian.
Ya, Pak Ali, bisa dikonfirmasi apakah memang benar sejauh ini Menteri KKP, Kemaritiman dan Kelautan serta Perikanan ini ditangkap oleh pihak KPK, Pak?
Iya, benar Mas Alfian. Jadi KPK ada kegiatan penyelidikan ya, dan kemudian mengamankan sejumlah pihak tadi malam dini hari di wilayah Jakarta ya, Mas Alfian.
Lalu kalau kami juga mendapatkan informasi ya terkait dengan dugaan kasusnya yang kemudian menjerat Bapak Edi.
Apakah betul terkait dengan perizinan impor benih lobster itu, Pak?
Tentu begini Mbak Daniar.
Saat ini kan sedang dilakukan pemeriksaan ya oleh penyelidik KPK, jadi masih dalam proses penyelidikan.
Dan tentu nanti KPK mempunyai waktu sesuai dengan ketentuan undang-undang adalah 1 kali 24 jam untuk menentukan sikap apakah kemudian naik ke proses penyidikan.
Nah, tentu tentang materi apa yang kemudian nanti akan dilakukan pemeriksaan saat ini belum bisa kami sampaikan lebih jauh.
Ini masih berproses begitu.
Waktu proses penangkapan di Bandara Soekarno-Hatta kabarnya ini ada berapa orang, Pak,
Yang akhirnya sampai sekarang masih diperiksa di KPK sendiri.
Informasi yang kami terima memang lebih dari ada 10 orang ya yang ikut kemudian diamankan.
Tetapi nanti pastinya tentang jumlahnya dan siapa pihak yang telah diamankan tersebut, termasuk nanti konstruksi perkara.
Secara lengkapnya tentu nanti kami informasikan perkembangannya kepada masyarakat ya, begitu Mas Alfian, Mbak Dania.
Mungkin terima kasih sejauh ini informasi yang sudah kita sampaikan.
Kita nantikan lagi perkembangan terbaru terkait dengan penangkapan dari Menteri KKP dan sejumlah orang yang sudah dilakukan pemeriksaan oleh di KPK sejauh ini ya Pak Alia.
Sama-sama Mas Alfian, Mbak Dania.
Terima kasih Pak Ali Fikri.
Selamat kembali bertugas ya, tentu ya sekarang masih dalam proses penyidikan.
Masih dalam proses pemeriksaan.
Nanti apakah akan naik ke penyidikan, apakah akan naik juga statusnya dari saksi menjadi tersangka juga kita masih belum tahu.
Karena kan biasanya dilakukan pemeriksaan dulu 1 kali 24 jam terlebih dahulu sebelum nanti akhirnya dilakukan konferensi pers biasanya untuk diumumkan perkaranya apa, barang buktinya apa, siapa tersangka dan sebagainya.
Apakah juga ditangkap dengan barang bukti uang itu tadi ya?
Kita juga masih belum mengerti dan juga masih belum mendapatkan informasi lebih lanjut, tapi itu tadi yang kami dapatkan dari juru bicara KPK.
Informasi paling terkini.
Soal penangkapan yang paling betul adalah betul ada penangkapan KKP ataupun Menteri KKP Bapak Edi Prabowo.
Selanjutnya ini kita bicara soal hal yang masih.